Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati.
Ibu, calon Presiden Republik Indonesia tahun 2024. Para alim.
Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Oh, itu memang selama ini sikap strategis PKS.
Itu tidak boleh diambil oleh one man show.
PKS itu selalu tertib dalam mengambil keputusan.
Jadi waktu Pak Anies dicapreskan oleh PKS.
Nah, ketika ada calon umpamanya.
Yang belum dibicarakan di Majelis Syuro.
Ya kita harus rapatkan dulu di Majelis Syuro.
Supaya lebih objektif lah kira-kira.
Ngambil keputusannya itu.
Karena Majelis Syuro ini anggotanya ada 9.
Kita tentu berharap 99 orang.
Dengan pemikiran beragamnya.
Jauh lebih objektif ketimbang keputusan individu.
Dan itu memang sudah protapnya PKS.
Dalam mengambil kebijakan dan keputusan strategis.